Sidang eksepsi atas dakwaan jaksa penuntut umum kasus pencemaran nama baik.
Yang menjerat Ahmad Dhani di Pengadilan Negeri Surabaya Selasa pagi berlangsung ricuh.
Ahmad Dhani yang usai menjalani sidang dan hendak memberikan keterangan pers.
Tidak diperkenankan oleh jaksa.
Kericuhan dalam sidang pencemaran Ahmad Dhani ini terjadi ketika politikus Gerindra tersebut.
Hendak memberikan keterangan pers pada awak media.
Usai menjalani sidang eksepsi atas dakwaan jaksa penuntut umum.
Namun saat akan memberikan keterangan pers, pihak jaksa langsung menggiring Ahmad Dhani ke mobil tahanan.
Tim penasihat hukum pun langsung protes dan beradu mulut dengan pihak jaksa yang mengawal Ahmad Dhani.
Kericuhan berlanjut di luar ruang sidang saat Ahmad Dhani digelandang ke mobil tahanan.
Pihak penasihat hukum yang turut mendampingi tidak diperkenankan masuk.
Sehingga terjadi kericuhan dan nyaris bentrok dengan jaksa.
Penasihat hukum Ahmad Dhani berpedoman jika Ahmad Dhani bukan berstatus.
Sebagai tahanan dalam kasus ini. Pada sidang eksepsi Selasa pagi,
Pagi, tim penasihat hukum menyatakan 5 poin untuk menguji syarat formil dakwaan jaksa penuntut umum atas kasus.
Pencemaran nama baik yang dilakukan oleh Ahmad Dhani. Penasihat hukum menyatakan bahwa pasal yang disangkakan.
Kepada Ahmad Dhani tidak tepat. Ada beberapa syarat formil ya yang kita anggap dakwaannya tidak jelas cermat atas dakwaan jaksa, ya kan? Dari soal penerapan pasal yang salah, yang kita anggap salah, dari kemudian tidak ada penanggalan, ya, itu syarat-syarat formil karena ini eksepsi, bukan pledoi, ya. Jadi.
Belum masuk pokok perkara ini.
Kita menguji dakwaan sesuai dengan syarat formil atau tidak.
Sesuai dengan KUHP apa tidak? Terpenuhi apa tidak?
Usai sidang, jaksa penuntut tidak memberikan keterangan dan langsung meninggalkan ruang sidang.
Sidang pencemaran nama baik dengan terdakwa Ahmad Dhani ini bermula saat Ahmad Dhani membuat video blog di Hotel Majapahit.
berpedoman jika ahmad dhani bukan bersatu
Sidang eksepsi Ahmad Dhani hari ini sehingga berakhir ricuh.
Lalu bagaimana juga kelanjutan proses hukumnya?
Ya, Eva, memang untuk hari ini pada Selasa pagi telah dilaksanakan yaitu sidang eksepsi.
Atau pembacaan nota keberatan dari pihak kuasa hukum Ahmad Dhani.
Dan tadi sidang berlangsung dari pukul 9.30 hingga pukul 10 pagi.
Hanya berlangsung selama 30 menit.
Di mana Dhani ketika datang untuk mendatangi sidang.
Dhani sempat berkomentar kepada awak media bahwa.
Membawakan surat kepada seluruh media nasional.
Untuk seluruh media nasional, di mana Dhani ingin media nasional ini mempertanyakan.
Mengapa Dhani ini ditahan selama 30 hari?
Karena memang Ahmad Dhani tidak dipenjara karena menjalani vonis 1,5 tahun.
Ia mengklaim bahwa ia tidak patut untuk dipenjara karena memang ia saat ini sedang melakukan upaya banding.
Di mana para media nasional ini diminta untuk Dhani mempertanyakan kepada jaksa penuntut umum.
Mengapa Dhani saat ini ditahan di rutan kelas 1 Medaeng.
Sementara itu dari pihak kuasa hukum Ahmad Dhani sendiri menyatakan ada 5 nota keberatan.
Yang menjadi titik poin untuk pada sidang hari ini.
Di mana untuk eksepsi atau nota keberatan yang dibacakan oleh kuasa hukum Ahmad Dhani ini.
Menggarisbawahi terkait adanya tidak ada penanggalan dakwaan yang diserahkan oleh jaksa penuntut umum.
Dan juga ada penerapan pasal yang salah dalam penerapan dakwaan.
Dari kuasa hukum Ahmad Dhani ini menyatakan bahwa dakwaan ini cenderung kabur.
Tidak menjelaskan distribusi atau transmisi.
Di mana pada pasal 27 ayat 3 ini menjelaskan bahwa seseorang yang mendistribusikan atau mentransmisikan.
Sebuah objek untuk pelanggaran seperti itu, ini seharusnya dijelaskan secara detail.
Kapan, di mana, dan seperti apa cara Ahmad Dhani untuk mendistribusikan dan juga mentransmisikan vlognya seperti itu.
Di mana tempat pembuatannya. Menurut kuasa hukum Ahmad Dhani, untuk pembuatannya tidak bisa dijerat oleh pasal 27 ayat 3 ini.
Sementara itu juga memperkarakan terkait delik aduan, yang mana delik aduan ini menjadi persoalan karena memang dari kuasa hukum Ahmad Dhani.
Memperkarakan bahwa seharusnya pihak yang melaporkan ini merupakan perseorangan yang harus konkret.
Menurut kuasa hukum Ahmad Dhani, untuk yang melaporkan adalah dari Koalisi Pembela NKRI, di mana ini
Kurang konkret dan juga batal demi hukum.
Dan sementara itu untuk sidang lanjutan akan dilaksanakan pada hari Kamis tanggal 4 Februari 2019 mendatang.
Di mana agendanya adalah jawaban dari jaksa terkait eksepsi dari pihak kuasa hukum Ahmad Dhani.
Baiklah, Gita Gowinda melaporkan langsung dari Surabaya, Jawa Timur. Terima kasih.